Artis Nikita Mirzani meluapkan kekecewaannya di Pengadilan Negeri Serang, Banten, Senin siang.
Nikita sempat membanting mikrofon dan melemparkan berkas di hadapan majelis hakim dan jaksa penuntut.
Umum. Peristiwa tersebut terjadi saat sidang ke-6 terdakwa pencemaran nama baik yang
Menyeret Nikita Mirzani dengan agenda pemeriksaan saksi. Nikita kesal lantaran saksi Dito Mahendra.
Lagi-lagi mangkir hingga kali ketiga pemanggilan dengan alasan belum pulih dari sakit demam. Di
Persidangan ini Nikita Mirzani sempat terlibat adu mulut dengan jaksa lantaran ia merasa
Permohonan izin berobatnya yang selalu dipersulit. Padahal dari hasil pemeriksaan kesehatan, tulang
Belakang Nikita terbukti telah terjadi pengapuran yang mengakibatkan penyempitan di tulang punggung.
Dan peredaran darah di kepala tidak berfungsi dengan baik.
Iya, kalau itu sama Pak Edward tuh selalu dipersulit saya kalau mau ke rumah sakit, bilangnya pura-pura pura-pura terus gitu, sampai benar-benar sakit banget, baru kemarin akhirnya bisa dirujuk dan mungkin harus lumpuh dulu.

Aduh, saya nggak tahu itu, cuman dia sama Tuhan yang tahu. Lempar berkas juga kan? Iya, itu juga.
Cuman nggak sengaja kesenggol, terbang sendiri aja. Pokoknya di sini kan semua serba mengejutkan ya. Mic aja bisa terbang.
Banget.
Tercatat hingga Senin kemarin Dito Mahendra sudah 3 kali mangkir dari panggilan sidang.
Rencananya Pengadilan Negeri Serang dan Polresta Serang Kota akan menjemput paksa.
Dito Mahendra pada sidang selanjutnya. Adi Mazda, Serang, Banten.